Pulau Senoa kedatangan tamu, Susi Pujiastuti, Menteri Kelautan dan Perikanan.
Masih mendayung di depan dermaga Pulau Senoa ketika saya tiba.
Sore ini ombaknya tenang, kayuhan demi kayuhan.
Bagaikan gerak tarian bagi Susi Pujiastuti.
Ia mengajak saya untuk mencoba kayaknya.
Tanpa pikir panjang dan persiapan peralatan berenang, saya terima tantangannya.
Hitungan menit saya ditantang untuk bisa menyeimbangkan diri di atas kayak.
Baginya, ini merupakan relaksasi.
Bagi saya, yang baru pertama kali mencoba hanya bisa menerka setiap kayuhan yang saya coba.
Kuncinya adalah jangan melihat ke bawah, lihatlah ke depan.
Cukup menyulitkan karena saya tadi baru nyoba untuk bisa seimbang aja susah dan melelahkan. Cengeng tuh Apanya? Ya, Bu Susi. Wartawannya cengeng, Bo. Sesi belajar.
Berenang singkat akhirnya dilakukan. Ini.
Salah satu untuk mencintai.
Laut Indonesia. Cara ini pula lah yang ia lakukan.
Berkomunikasi dengan nelayan dan bahkan penduduk sekitar.
Ini adalah salah satu cara untuk menikmati berkah Sang Pencipta.
Mencintai sekaligus merawatnya, agar kelak keindahannya bisa dilihat anak cucu kita.